Anda masih bersama kami di Sapa Indonesia Pagi.
Saudara, serangan yang dilakukan militer Israel.
Membuat masyarakat berbondong-bondong meninggalkan kota Rafah.
Ribu warga Palestina telah meninggalkan kota Rafah di Gaza Selatan.
Seiring berlangsungnya serangan Israel di kota ini.
Padahal, saudara, sebelumnya Israel meminta warga
Untuk mengevakuasi diri ke kota Rafah saat awal mereka menyerang Gaza.
Namun kini, saudara, warga Gaza kembali diusir oleh militer Israel.
Dan terusir dari Rafah membuat warga tak ada tempat tujuan lagi.
Mereka bergerak tanpa arah dan tujuan.
Bahkan mereka ditemukan dalam kondisi dehidrasi.
Dan juga lapar di tepi pantai kota Deir al-Balah, Gaza Selatan.
Banyak yang mencari tempat mengungsi membuat warga yang baru tiba.
Kesulitan mendapatkan tempat untuk mendirikan tenda.
Tak hanya berjuang untuk mencari tempat tinggal.
Mereka juga harus berjuang untuk mendapatkan makanan dan juga air.